Ya, ini rasanya sudah membuat publik menebak-nebak cukup lama.
Gerindra akhirnya memberikan pernyataan atau memberikan mandat kepada Prabowo Subianto untuk maju dalam Pilpres 2019.
Ini kayak permainan tinju sebenarnya.
Dua nama kuat kembali bertarung dalam Pilpres 2019 nanti kemungkinan.
Tapi kita tidak tahu namanya politik ya.
Ada saja strateginya, ada saja triknya, ada saja kejutannya.
Mungkin ada lagi nama-nama baru yang diusung oleh partai politik lain untuk juga menjadi capres.
Dan untuk membahas ini lebih lanjut, sudah bergabung bersama kami.
Ada Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika.
Halo Mas Yunarto, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Yunarto, Anda melihat ini dari kemarin ini cukup ramai menjadi perbincangan.
Pencalonan dari Prabowo sendiri menurut Anda apakah memang ini mandat dari seluruh kader Gerindra?
Atau ini agresivitasnya Prabowo aja untuk menjadi presiden yang akhirnya mendorong itu?
Saya malah melihat sebaliknya ya.
Kalau kita lihat yang kemarin terjadi kan belum deklarasi resmi.
Apalagi langsung memastikan Prabowo akan maju.
Kemarin hanya ikrar dari internal Gerindra terhadap pencalonan Prabowo.
Dan Prabowo menyatakan iya.
Yang terkait dengan masalah kepastian mengenai siapa yang maju di pilpres.
Apakah Prabowo sudah bisa dipastikan maju?
Itu kan akan tergantung dari prasyarat presidensial threshold.
Gerindra tidak mencukupi sendiri.
Dan kita tahu biasanya dalam politik masa injury time itu yang malah akan menentukan.
Deal-deal masa injury time, masa-masa detik-detik terakhir itu biasanya akan menentukan.
Dan kita tahu ada variabel lain yang belum bisa bertemu di situ.
Contoh PKS yang dianggap sejawat paling dekat.
Mempersyaratkan 9 nama dari kader internalnya untuk kemudian diajukan menjadi cawapres Prabowo.
Apakah dia sudah tercapai kan belum.
Ada arahnya.
Karena ada partai lain diundang juga kemarin Zulkifli Hasan juga.
Pan setahu saya akan mencalonkan Zulkifli Hasan juga.
Entah menjadi capres atau cawapres, termasuk ketika misalnya maju dengan Prabowo.
Dan menurut saya kan di situ dari tiga partai saja.
Harmonisasi siapa yang akan menjadi cawapres belum tentu bisa tercapai.
Faktor lain bagaimana kita melihat, biasanya partai akan melihat.
Kesiapan logistik dari calon.
Saya jadi teringat celetukan Kiflan Zen yang mengatakan.
Gatot Nurmantyo logistiknya lebih banyak dibanding Prabowo.
Artinya kita harus melihat ini sebagai sikap.
Bagaimana partai akan menghitung kesiapan logistik dari capres yang akan dimajukan.
Dan apa yang kemudian terjadi kemarin?
Saya hanya mencoba menerjemahkan memang itu betul adalah pilihan paling tepat.
Yang saat ini bisa dilakukan oleh Gerindra.
Dengan Prabowo menjawab secara firm bahwa dia akan maju.
Di luar apakah kepastian itu bisa terjawab di Agustus 2018 nanti ya.
Tetapi ketika dia firm mengatakan maju, minimal.
Pertama, akan terjadi konsolidasi internal dari kader dan pengurus.
Yang sempat mungkin galau karena bertanya-tanya.
Calon presiden saya maju atau tidak, ketua umum saya maju atau tidak, gitu kan.
Yang kedua, pemilih dan simpatisan yang juga menurut saya mungkin saja sempat galau.
Terhadap pilihan mereka terhadap Gerindra.
Karena Gerindra ini kan dipilih oleh para pemilih.
Itu kan dikarenakan faktor Prabowo.
Dan ketika Prabowo tidak maju, ini akan berpengaruh kepada simpatisan dan pemilih Gerindra.
Minimal ketika Prabowo menyatakan tegas akan maju.
Di situ pemilih dan simpatisan Gerindra menurut saya akan kembali kandang gitu ya.
Yang ketiga, menurut saya juga ini dilakukan karena ada tujuan.
Untuk kemudian Prabowo mengetahui titik kulminasi atau titik tertinggi kekuatan elektoralnya.
Karena ada pola di Indonesia ketika seorang bakal calon ingin maju di pilkada.
Atau di pilpres katakanlah.
Ketika dia belum firm dengan ketika dia sudah.
Firm menyatakan maju.
Elektabilitasnya biasanya akan terangkat ketika dia sudah menyatakan maju.
Menurut saya Prabowo sedang menguji itu.
Seberapa besar tingkat elektabilitas tertingginya.
Dia akan ukur apakah itu cukup mumpuni untuk kemudian bisa melawan incumbent bernama Jokowi.
Toh masih ada waktu sekitar 4 bulan untuk kemudian membuktikan tujuan yang ingin dia coba tes tersebut.
Ya, oke. Kalau kita lihat kemarin.
Ada PKS, ada PAN pun datang ke Rakornas, tapi kita belum tahu sinyal sinyalnya.
Belum tahu arahnya.
Tapi kalau kita bandingkan dengan Jokowi mengenai presidential threshold yang Anda singgung tadi.
Jokowi sudah mulai memenuhi kuota begitu ya, sudah memenuhi.
Lewat Kalau memang ada kepastian. Memenuhi batas.
Kalau memang nantinya memang diutus oleh PDI Perjuangan.
Tapi kalau kita melihat Prabowo belum memenuhi sama sekali.
Apa yang memang nantinya harus dilakukan begitu untuk kejar tayang untuk memenuhi kuota tersebut?
Yang penting kan adalah bagaimana kompromi dengan partai lain untuk memenuhi prasyarat.
Kalau kita lihat kan dari sisi ini kan yang mungkin bergabung adalah pertama PKS di skenario kedua tentu saja.
Ada PAN juga, skenario ketiga ada PKB yang sampai sekarang belum memutuskan.
Atau di situ kemudian ada Demokrat juga.
Dan kalau kita lihat kan selalu kompromi itu kan terjadi satu.
Biasanya partai lain akan melihat apakah realistis dan peluang menang dari calon presiden.
Yang saya majukan itu bisa masuk akal atau tidak gitu kan. Dan kalau kita lihat kan di situlah Prabowo ingin membuktikan ketika dia memutuskan untuk maju di hadapan kader dan pengurus dan simpatisannya akan ada kenaikan.
Nah, akan diuji juga menurut saya bukan hanya oleh Prabowo sendiri, tapi oleh PKS, oleh partai-partai lain yang melirik Prabowo tadi.
Itu pertama, sikap realistis dalam melihat hasil survei.
Yang kedua, persiapan logistik.
Bagaimana mungkin seorang pembalap ingin maju.
Kemudian ikut dalam proses.
Balapan, walaupun sudah tahu mobilnya yang mana.
Tapi tidak mengetahui isi bensin yang kemudian akan diisi begitu kan.
Itu akan mereka coba hitung juga.
Oke, tapi Mas Yunarto.
Yang biasa terjadi adalah masalah pembagian kekuasaan.
Saya pikir itu yang akan menentukan bagaimana partai-partai lain akan mendukung.
Kalau tidak, sayangnya hal-hal yang saya sebutkan tadi itu biasanya tidak ada di panggung depan.
ada di panggung belakang dan sulit untuk kita intip gitu

Yang menarik dari Rakornas kemarin yang videonya juga viral di mana-mana.
Kita lihat ada gaya Prabowo di Rakornas ini mulai naik kuda, kemudian diarak, bertelanjang dada begitu.
Menurut Anda ini mampu menaikkan survei elektabilitas dari Prabowo sendiri nggak sih sebagai seorang individu?
Prabowo baru naik kuda sekarang.
Kan sudah dari dulu memang itu ciri khas dari beliau ya.
Jadi tidak ada yang baru.
Tetapi memang itu kan menunjukkan dan menguatkan kembali ya karakter beliau sebagai seorang tentara.
Video yang beredar hari ini yang telanjang dada.
Dan segala macam misalnya.
Lalu kemudian juga kecenderungan pemimpin yang berkarakter top down gitu.
Ini kan lambang bangsawan orang naik.
Tapi kalau khususnya untuk generasi baru atau generasi milenial atau swing voter,
Ini berpengaruh nggak? Udah nggak ada hubungannya ya sama milenial sama sekali.
Tidak ada korelasi apa yang kemudian kemarin terlihat dengan naik kuda dengan milenial.
Saya pikir tidak ada.
Yang menarik kan sebetulnya adalah bagaimana Prabowo yang sering dianggap sebagai bagian dari Orde Baru, pemimpin lama.
Usianya juga sudah tidak.
Masuk kategori muda itu kemudian bisa diisi oleh wakil presiden yang mungkin lebih bisa menggapai kalangan milenial.
Kalau apa yang terjadi kemarin saya pikir tidak ada korelasi.
Tidak ada korelasinya ya?
Dengan gaya dengan milenial, malah agak kaget saya kalau kemudian kembali naik kuda.
Nah itu dia, gayanya masih Orde Baru banget.
Menggarap milenial seperti apa yang dilakukan.
Oleh Jokowi. Nah,
Di situlah menarik ketika muncul sosok Anies Baswedan ikut diundang.
Nah, ini dia.
Bukan kader, tetapi kita tahu sebetulnya kan Anies Baswedan memang memiliki efek komplementer.
dan itu juga menarik
Prabowo generasi tua di generasi muda.
Prabowo bisa dianggap tidak memiliki momentum kemenangan melawan Jokowi.
Anies harus diakui dianggap simbol dari oposisi Jokowi ketika mengalahkan Ahok kemarin di Pilkada DKI.
Prabowo dianggap tidak memiliki pengalaman di bidang pemerintahan.
Anies Baswedan dianggap memiliki pengalaman walaupun kita tahu belum pernah menyelesaikan jabatannya di pemerintahan.
Karena baru mulai juga.
Tapi ada faktor-faktor yang bisa kemudian dikapitalisasi.
yang bisa kemudian dikapitalisasi
Yang itu memberikan efek komplementer.
Termasuk dari sisi anak muda tadi.
Kalau Mbak Puspa tanyakan terkait dengan bagaimana komunikasi simbolisasi yang ditunjukkan kepada milenial.
Menurut saya Anies yang lebih bisa memberikan efek tersebut.
Jadi memang agak berbeda.
Kalau kita berbicara mengenai calon presiden yang bukan berasal dari kalangan incumbent.
Itu otomatis wakil akan berpengaruh.
Tetapi ketika berbicara Jokowi.
Saya termasuk yang percaya.
Sebetulnya wakil bukan faktor utama.
Tapi kinerja, tingkat kepuasan publik yang tertera di survei.
Itu yang akan kemudian menjadi faktor penentu.
Jadi faktor wakil akan lebih berpengaruh di sosok Prabowo sebagai penantang.
Dan kalau ditanya siapa, jelas menurut saya Anies ada di urutan pertama.
Jadi kansnya di antara nama-nama wakil yang sudah santer terdengar ini.
Kans Anies cukup besar begitu.
Nama Gatot. Saya berani mengatakan kalau dengan Gatot sama sekali tidak memberikan efek komplement.
Sama-sama latar belakang militer.
Dan kalau diuji di survei, dua-duanya memiliki segmen yang sama.
Dibedah karakter tegas berwibawa.
Ya memang itu karakter yang keluar di persepsi pemilih ketika melihat sosok jenderal.
Misalnya yang maju dalam politik.
Tetapi bahkan saya berani mengatakan.
Kalaupun nama Gatot yang akan menjadi skenario kedua dari Gerindra.
Untuk memajukan calon presiden di luar Prabowo.
Menurut saya nama Anies juga yang akan menjadi pilihan pertama.
Paling memberikan efek komplementer.
Andai kata pun Gatot Nurmantyo yang maju.
Jadi memang Anies sekarang menurut saya menjadi kembang desa yang menarik ya.
Yang diperbutkan oleh calon-calon yang akan berhadapan dengan Jokowi.
Selanjutnya ini kalau nama Prabowo sudah muncul.
Kemudian nama Jokowi juga sudah santer disebut sebut.
Begitu rasanya pertarungannya akan mengulang kembali.
Menurut Anda kans untuk poros ketiga masih ada nggak?
Ya, tentu saja ada ya.
Tapi tetap ini kan hanya manifestasi dari.
Kalau ada kelompok tertentu yang merasa tidak terpuaskan libido politiknya.
Kepentingan politiknya dan tidak diakomodir oleh dua kekuatan besar itu.
Bahwa 2019 itu akan menjadi pertarungan.
Episode lanjutan dari pemilu 2014 pasti.
Bahkan pasca 2014 saya harus mengatakan kita belum sepenuhnya move on.
Percakapan di sosial media itu kan masih terus terus menerus berbicara Prabowo versus Jokowi.
Salahnya Prabowo ini, salahnya Jokowi ini.
Asal bukan Jokowi, asal bukan Prabowo.
Fenomena itu ada, kita tidak bisa menafikan itu.
Nah, tetapi kan ada hal baru yang menurut saya akan menarik.
Di satu sisi bagaimana kita akan melihat peran SBY.
Yang di tahun 2014 kalau kita lihat dia tidak mengambil peran sama sekali.
Walaupun besannya maju, dia mengambil posisi netral.
Dan itu termanifestasi bahkan ketika oposisi dan pemerintah sudah terbentuk.
mereka hanya menjadi partai
Mereka hanya menjadi partai.
Penyeimbang, tidak masuk kedua-duanya.
Nah, sekarang ketika SBY sudah menentukan sikap bahwa AHY, anaknya sendiri,
Akan maju di dalam gelanggang politik.
Entah menjadi apa pun.
Di situlah menurut saya akan menjadi perbedaan utama dari apa yang kita lihat di 2000.
Betul, kutubnya tetap dua.
Bagaimana Jokowi dan Prabowo akan bertarung.
Tapi posisi SBY dalam menentukan sikap itu akan juga mempengaruhi konstelasi di antara dua pertarungan besar.
Bahkan bukan tidak mungkin.
Mungkin terbentuk kalau SBY kemudian mencoba menjadikan pemilu 2019 untuk bantu loncatan AHY.
Walaupun kemungkinan besar akan kalah untuk lompat di 2024.
Oke, tapi setelah Rakornas ataupun pernyataan kemarin dari Prabowo, walaupun belum terkonfirmasi ya.
Rasanya sudah mendorong pihak pihak lain ataupun partai politik lain untuk juga mencalonkan kadernya menjadi capres.
Baik, terima kasih Mas Yunarto Wijaya.
Indonesia Connected. Dari tagar Prabowo Capres, kita lihat apa saja cuitan netizen di sosial media. Ini ada beberapa kata yang memang dicuitkan atau yang digunakan oleh

Yang juga terbanyak adalah Jokowi.
Karena tadi juga kata Mas Yunarto, ini rasanya fenomena media sosial ya.
Kalau sebut Prabowo pasti sebut Jokowi.
Selain itu ada juga kata selamat, ada kata koalisi, bahkan ada kata dukung dan juga getol.
Selanjutnya kita tutup kurasi dari Transmedia Sosial.
Ini komentar netizen terkait dengan Prabowo.
Kita lihat dari akun yang pertama ini sudah muncul.
Dari @mariberteman mencuitkan Prabowo maju sebagai capres.
Bila diajukan oleh Gerindra.
Didukung PKS dan juga PAN.
Bila ini yang terjadi, sangat mungkin 2019 kita punya presiden baru.
Selanjutnya @elia_mcom mencuitkan.
Menurut pendapatku, yang paling cocok menjadi cawapresnya Prabowo adalah Anies Mata.
Segera putuskan, segera deklarasikan.
Tidak ada kata istirahat meraih kemenangan.
Berjuang maksimal dan juga berdoa optimal katanya.
Kita bergeser selanjutnya.
At Kurawa mencuitkan.
Ini banyak yang menanggapi atau tanya.
Mengapa Prabowo terkesan ragu mendeklarasikan diri sebagai capres?
Saya jawab karena sebelumnya dia itu belum yakin sumber keuangannya bisa menyokongnya enggak.
Dari Umar Hasibuan juga berkomentar.
Aneh saja jika Prabowo maksain diri maju di Pilpres.
Walau itu haknya memang ya.
Saya masih berharap ada figur alternatif selain Jokowi dan juga Prabowo.
Dan yang terakhir dari @killthedj.
Ini rematch lagi antara Jokowi versus Prabowo.